Sedikitnya 1.780 rumah warga di 7 dusun di Desa Anggasari, Sukasari, Subang, Jawa Barat hingga Rabu ini terendam banjir.
Banjir sudah berlangsung selama 4 hari dan penyusutan air tidak signifikan.
Ketinggian air bervariasi 30 hingga 50 cm.
Banjir terjadi karena hujan dengan intensitas tinggi yang turun dalam beberapa hari terakhir.
Serta meluapnya kali yang berada di sekitar Dusun Anggasari.
Banjir juga merendam sejumlah ruas jalan desa sehingga lalu lintas menjadi terganggu.
Selain itu, banjir merendam 120 hektar sawah siap panen dan ratusan hektar sawah lain.
Ya, sawah kerendam, rumah kerendam, Ya semuanya lah. Gitu ya.
Ya khawatir, Pak.
Khawatir takut banjir lagi.
Banjir lagi ya.
Maka para petani saat ini menjerit.
Saat ini saya sebagai kepala desa berharap pemerintahan pusat.
Pemerintahan yang terkait, BPBD, BBWS, PJT, PUPR.
Agar segera menurunkan alat berat untuk segera ada normalisasi di lokasi khususnya sementara ini di wilayah Kali Anyar atau.
Warga khawatir banjir akan meluas jika curah hujan masih tinggi.
Masyarakat pun meminta pemerintah Kabupaten Subang menurunkan alat berat untuk menormalisasi Kali Kamal.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.